Sebelum memulai trekking, pastikan Anda melakukan beberapa persiapan.
Seperti air mineral, makanan ringan, peta petunjuk jalan, maupun keperluan lainnya.
Mengingat jarak trekking cukup panjang.
Berdasarkan peta yang saya pegang saat ini, tujuan trekking pertama yang paling dekat ialah Goa Jepang.
Baik, kita langsung saja menuju ke sana.
Lokasi wisata pertama ialah Goa Jepang.
Sesuai namanya, gua ini merupakan peninggalan Jepang.
Di depan pintu masuk goa, Anda akan bertemu dengan beberapa pemandu.
Yang akan menjelaskan sejarah Goa Jepang yang juga menyewakan senter untuk masuk ke dalam goa.
Goa Jepang ini pertama kali dibangun pada 1812, kemudian mengalami perbaikan oleh Jepang di tahun 1940.
Terdapat 15 lorong di sini dan pada zamannya ini digunakan sebagai basis pertahanan oleh Jepang pada masa sebelum kemerdekaan.
Berjarak 1 km dari Goa Jepang, lokasi wisata selanjutnya ialah Goa Belanda.
Goa ini dulunya merupakan bunker pertahanan milik Belanda pada masa sebelum kemerdekaan. Untuk menyaksikan video